Bali dipastikan batal dibuka bagi wisatawan asing pada awal September mendatang.
Pemerintah pusat merencanakan kemungkinan akhir bulan Desember 2020.
Indonesia baru dibuka bagi orang asing.
Walau begitu, ribuan wisatawan domestik berkunjung ke Bali pada masa pandemi COVID-19 ini.
Perkampungan turis asing di wilayah Seminyak, Legian, dan Kuta Bali.
Masih sepi dari aktivitas turis mancanegara.
Toko seni serta toko kebutuhan bagi wisatawan di kawasan itu pun.
Masih belum semua dibuka.
Wisatawan yang terlihat di objek wisata tersebut kebanyakan wisatawan domestik.
Dan warga lokal Bali yang jenuh dengan aktivitas keseharian.
Saat Bali dibuka bagi wisatawan domestik per tanggal 31 Juli lalu,
Ribuan wisatawan domestik setiap harinya berkunjung ke Pulau Dewata.